Inilah KRI Bimasuci. Kapal layar latih ini akan menjadi rumah bagi 102 taruna Akademi Angkatan Laut.
yang akan berlayar ke sejumlah negara.
Dalam pelayaran selama 91 hari, kapal serta Taruna akan mengunjungi Singapura, Malaysia, dan Australia.
Selain sarana latihan praktek pelayaran, perjalanan muhibah ini juga merupakan diplomasi duta bangsa.
Di berbagai negara itu, para taruna akan menunjukkan keahliannya serta tampil di berbagai acara.
Sebelum berangkat pada hari Minggu 24 Juli, para taruna ini mendapat pembekalan.
Dan wejangan dari Panglima TNI.
Hati-hati tadi. Jadi kan di dalam materi latihan itu banyak.
Dan materi latihan ditambah dengan situasi sebenarnya.
Situasi sebenarnya kondisi cuaca, ya itu yang memang kalau dilihat sekarang.
Data sekarang di sekitar utara Australia itu sampai dengan 5 sampai 6 meter.
Jadi itu cukup.
Nah, tapi kita berharap pada saat nanti sampai ke sana sudah lebih berkurang.
Tetapi sudah disiapkan alternatif-alternatif tindakan seandainya.
Kondisi cuaca tidak memungkinkan sehingga kita fleksibel lah.
Karena safety first, keamanan yang lebih utama.
Pada hari Sabtu, KRI Bimasuci akan mengadakan open ship.
Nah, bagi Anda yang ingin berkunjung dan mengagumi kapal layar ini,
Silakan mendatangi markas.
Iwan Hermawan, Riki Maulana, Jakarta.